Kalau mau nelfon gue tuh bilang dulu kek.
Gue tuh lagi di kelas tau gak?
Gimana kabarnya? Baik nggak?
Gitu dong, jangan marah-marah.
Yang marah-marah sama gue kemarin siapa?
Belum puas berantemnya?
Iya, gue kemarin.
Udah sadar juga?
Kalau lo itu udah salah juga.
Kalau misalnya menurut gue.
Kasih puisi aja, Man.
Puisi, masa puisi sih, Darren?
Gue kesannya nggak model banget jadi cowok.
Lo kasih puisi.
Tapi bacainnya di depan dia.
Di depan dia, maksud lu gue nyusulin dia gitu ke rumah Nia?
Di depan Wulandari.
Ya elah, Sam.
Lu kan siswa pinter, cerdas, dan berprestasi.
Masa pemikirannya absurd sih?
Si Roman ke Romania mau naik apa?
Gue kasih tau sama lo ya.
Lo gak usah berharap sama Wulan.
Karena Wulan udah bahagia di luar negeri sana.
Lo bakal cuma jadi sejarah di hidupnya Wulan.
terima kasih sam
tungguin aja ya
tungguin aja ya
tungguin aja ya
Berarti mendingan gue ya?
Ada di sejarah hidupnya Wulan.
Lo gak usah ikut campur.
Lo diam, Sam.
Ini orang emang harus dikasih pelajaran.
Siapa yang harus dikasih pelajaran?
Pak Umar.
Sekarang kalian masuk ke kelas.
Ke kelas, Pak.
Mas kamu di sana.
Udah pindah ya, Pak?
Selamat siang anak-anak.
Sebelum kita memulai pelajaran hari ini,
Ibu mau ingatkan sama kalian.
SNMPTN sudah di depan mata.
Jadi Ibu harapkan.
Kalian lebih giat lagi belajarnya.
Supaya bisa masuk perguruan tinggi negeri.
Bagi kalian yang belum mendaftarkan diri untuk
Mengikuti bimbingan belajar.
Ibu sarankan secepatnya ya.
Supaya nilai-nilai kalian menjadi lebih baik lagi.
Siap, Bu.
Yaudah, sekarang keluarkan buku catatan kalian.
Dan gak terima penolakan.
Faceți? Bine. Bine? Foarte bine. Acum.
Română și o să explic eu aici. 1, 2, 3, 4, 5. Vula.
It. Ok. Ok. Noi continua.
Eh, kok dimatiin sih?
Masih marah kali ya sama gue?
Heh, Roman Arbani.
Kalau mau nelfon gue tuh bilang dulu kek.
Gue tuh lagi di kelas tau gak?
Orang tuh kalau ngangkat telepon.
Gimana kabarnya? Baik nggak?
Gitu dong, jangan marah-marah.
Yang marah-marah sama gue kemarin siapa?
Belum puas berantemnya?
Iya, gue kemarin salah.
Udah sadar juga?
Kalau lo itu udah salah juga.
Nuduh gue yang enggak.
Bagus deh kalau gitu.
Tapi bukan berarti gue bakal maafin lo.
Tapi ada syaratnya.
Di depan gue.
Gak bisa kan? Ya udah berarti.
Jadi gue gak.
Dimaafin nih. Ya udah.
Kalau gitu gue tutup ya teleponnya.
Eh, man, man, man, man.
Gue cuma bercanda kali. Yaudah.
Takut banget kan gue tutup teleponnya?
Kok pipinya merah?
Mau meletus ya?
Ih, nyebelin banget sih lo.
Mau mukul apa? Mukul gue.
Ada untungnya juga ya LDRan sama lo, Lan.
Badan gue jadi gak biru-biru.
Udah gak usah cemberut.
Gue kasih puisi ya.
Emas adalah harta yang berharga.
Ilmu jauh lebih berharga.
Guruku pun bilang.
Pengalaman yang paling berharga.
Dan guruku pun setuju.
Yang paling berharga.
Hei.
Man, kita tuh bukan perusuh. Kita di sini pengen ngajakin lo les bimbel. Cakep, bukan pantun.
Cakep aja lu, jelek aja muka lu. Yaudah, kalian semua pada bimbel gih. Dadah. Dadah. Makin cabi aja kayak Kungfu Panda. Cakep. Jelas. Udahlah biarin.
Yaudah, ketemu di sana ya.
Kali ini gue belum ngabarin papa. Telepon deh.
Papa pasti lagi rapat deh. Papa, papa.
Semenjak berantem sama mama.
Thank you. Kau berikan aku cinta, berikan aku.
Rasa hingga tak bisa berpaling. Kau.
Terindah di hidupku, terbaik untuk diriku.
Jangan pernah terpisahkan.
Finally we meet again.
By the way, I wanna play.
Your money, how much? Just.
Forget it. I don't mind. No. I don't like have a date.
How much? Over.
Wulandari. Hatiku hingga ku memilih. What's funny? Nice to meet.